Selamat siang, Anda menyaksikan CNN Indonesia Update bersama saya Aziza Hanum.
Kita ke informasi yang pertama.
Untuk mencegah penyebaran virus COVID-19, pihak Liga Primer Inggris menjadwal ulang pertandingan.
Pergantian jadwal ini dilakukan setelah pemilik klub sepak bola Olympiakos, Evangelos Marinakis,
Dinyatakan positif terinfeksi virus COVID-19 pada Selasa lalu.
Olympiakos bermain melawan Arsenal di Stadion Emirates dalam laga Liga Eropa UEFA beberapa hari sebelumnya.
Pihak Arsenal pun bertemu langsung dengan Marinakis.
Unit kesehatan meminta untuk menunda pertandingan untuk melihat situasi dan kondisi.
Pihak Liga Primer juga meminta maaf kepada para penggemar kedua klub bola atas
Keputusan penundaan pertandingan ini telah disepakati oleh kedua tim beserta pihak Liga Primer.
Namun pihak Liga saat ini tidak akan menunda jadwal pertandingan klub lain.
Ya, merebaknya wabah virus corona memicu aksi borong di Australia.
Yang mencengangkan, tak hanya memburu alat kesehatan, warga Australia juga berebut tisu toilet.
Seorang akademisi Universitas New South Wales menilai.
Kepanikan terjadi karena publik gamang menghadapi potensi ketidakpastian akibat wabah.
Wabah virus corona memicu kekhawatiran di seluruh belahan dunia.
Tapi di Australia, kelangkaan tisu toilet jadi penanda paling kentara.
Yang menggambarkan kepanikan menghadapi wabah yang pertama tercetus di Wuhan, Tiongkok ini.
At 6 o'clock this morning, a truck came in.
But now it's all gone.
Tisu yang biasa teronggok di jamban ini mendadak berubah jadi benda berharga.
Sekaligus paling diburu publik Australia.
Di Sydney misalnya, warga langsung memburu tisu toilet.
Begitu otoritas kesehatan setempat mengkonfirmasi 3 kasus positif corona pertama di Australia awal bulan ini.
Nikita Garg, lektor kepala jurusan marketing Sekolah Bisnis Universitas New South Wales menilai So I can't do anything about the virus. I can't control the uncertainty and lack of control there.
Fenomena kelangkaan tisu toilet ini wujud kegagapan publik yang panik menghadapi wabah.
So I can't do anything about the virus. I can't control the uncertainty and lack.

tapi apa yang bisa saya lakukan adalah membeli beberapa barang

Is triggering this sort of behavior.
Tak hanya aksi borong, aksi penimbunan tisu toilet juga ditengarai terjadi.
Yang paling menyita perhatian baru-baru ini tentu saja insiden kecelakaan sebuah truk pemadam kebakaran.
Yang alih-alih mengangkut alat pemadam ternyata justru syarat muatan tisu toilet.
I would like.
To hope that we can do better than this.
Right? As a society, as a community.
Supermarket di Australia kini membatasi pembelian tisu toilet.
Selain tisu toilet, sejumlah komoditas yang mulai langka.
Antara lain aneka jenis pasta, tepung, makanan kaleng, obat-obatan, dan alat kesehatan.
Menyikapi hal ini, pejabat terkait menjamin ketersediaan stok.
Sehingga masyarakat diimbau tidak perlu panik, apalagi menimbun bahan kebutuhan.